Bulan lalu kami sudah melakukan pemanggilan terhadap salah satu anaknya, saksi Pauline.
Yang bersangkutan kemudian.
Kan tidak hadir ya, tetapi ada surat bahwa.
Yang bersangkutan memang.
Ada tinggal di Singapura.
Oleh karena itu tentu.
Terkait dengan adanya perjanjian ekstradisi ini.
Kami berikutnya nanti akan koordinasi lebih lanjut ya.
Dengan Kementerian Kumham.
Dengan Kementerian Luar Negeri.
Bagaimana kemudian penanganan perkara.
Yang sedang kami lakukan penyidikannya ini.
Diharapkan bisa selesai.
Bagaimana kemudian tersangka juga bisa.
Dilakukan pemeriksaan ataupun saksi-saksi.
Yang tidak berada di.
Indonesia juga nanti bisa dikoordinasikan.